Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Berbicara mengenai kemarin ya, ada beberapa merek ikan yang akhirnya ditarik.
Ikan kemasan yang ditarik dari pasaran.
Ini 27 merek ikan yang ditarik peredarannya.
Petugas Satuan Tugas Satgas Pangan masih menemukan sejumlah merek.
Yang ternyata dilarang tersebut masih diperjualbelikan di swalayan.
Nah, pihak swalayan itu mengatakan alasannya adalah karena surat edaran Badan POM.
Baru mereka terima saat petugas Satgas melakukan sidak.
Di sebuah supermarket, petugas menemukan merek ikan yang mestinya tidak diperjualbelikan lagi.
Petugas langsung mengumpulkan ikan kaleng makarel tersebut.
Untuk tidak lagi diperjualbelikan dan dikembalikan ke distributor.
Petugas juga menemukan hal yang sama di supermarket yang berbeda.
baru sekarang baru tanggal dua puluh sembilan
Baru sekarang ini jam-jam 12 lewat berapa ya?
Kunjungan Balai POM ini.
Tapi sebelumnya kita dari kantor pusat.
Juga kita udah ada himbauan untuk ABC Makarel.
Ada yang warna biru itu kita udah action.
Sementara di Bandung, pihak BBPOM segera membentuk tim khusus.
Untuk langsung melakukan pengawasan kemungkinan masih beredarnya 27 merek ikan makarel kemasan kaleng.
Di pasar dan distributor di Jawa Barat.
Pihak BBPOM Bandung memastikan akan memberikan sanksi tegas berupa penyitaan.
Serta pemusnahan bila ditemukan adanya 27 produk ikan makarel kemasan kaleng.
Yang masih dijual di pasaran.
Sebenarnya secara rutin ada.
Tapi dengan adanya kasus ini tentu akan menjadi perhatian yang lebih utama.
Khususnya terhadap ikan-ikan kaleng.
Baik yang itu produksi dalam negeri maupun yang impor.
Ikan makarel tidak ada di perairan Indonesia.
Dan secara alami, ada saatnya ikan makarel mengandung parasit cacing.
Dan juga ada saatnya ikan ini bebas dari parasit cacing.
Sehingga aspek higienitas ikan harus sangat diperhatikan.
Cacing Anisakis sp sering ditemukan pada ikan herring.
Makarel, dan spesies lainnya.
Ia bisa tumbuh hingga 2 cm dalam tubuh ikan.
Tidak berwarna dan ditemukan terbungkus dalam usus dan daging.
Terkadang dalam jumlah yang cukup besar.
Larva cacing ini bisa mati dalam 1 menit pada suhu 60 derajat atau lebih.
Dilansir dari detik.com,
Kementerian Kelautan dan Perikanan memberi kesimpulan sementara.
Bahwa ikan makarel bercacing diduga bersumber dari laut di Tiongkok.
Dan diekspor ke Indonesia.
Jika dugaan tersebut benar,
Pemerintah akan melakukan pembicaraan dengan Tiongkok terkait hal itu.
Ya, kita tentu masih bertanya-tanya ya.
Sampai saat ini sebetulnya dampak bagi kesehatan manusia.
Bila mengkonsumsi makanan yang terkontaminasi cacing itu.
Seperti apa sih?
Nah, kita akan bertanya langsung lewat sambungan telepon.
Dengan ahli gizi, ada Rita Ramayulis.
Baik, Bu Rita dengan Hanum dan Prabu di sini. Bu Rita.
Kita berbicara mengenai cacing yang dampaknya untuk kesehatan.
Khususnya dalam kasus ini adalah cacing Anisakis sp.
Dalam ikan kemasan yang sudah terkonsumsi dan masuk ke tubuh kita.
Efeknya akan seperti apa sih, Bu?
Iya, kalau cacing itu dalam keadaan hidup,
Ya jelas saja dia nanti akan menjadi.
Apa namanya, tubuh manusia menjadi inangnya dia gitu ya.
Dia bertumbuh pada tubuh manusia.
Dan itu tentu saja akan memberikan efek kerusakan pada berbagai organ.
Nah, tetapi kan yang kasus ini.
Parasit itu sudah dalam keadaan mati.
Nah, kalau parasit itu mati,
Memang efeknya ini lebih kepada efek reaksi hipersensitivitas saja.
Karena kita ketahui bahwa parasit kalaupun sudah mati,
Kan dia tersusun atas protein.
Nah, protein dia itu di dalam tubuh manusia.
Walaupun tubuh manusia disusun oleh protein,
Juga itu dianggap sebagai benda asing.
Jadi proteinnya parasit ya tidak dikenal oleh tubuh manusia.
Nah, karena itu dianggap benda asing.
Tentu saja tubuh memberikan suatu respon.
Macam-macam, mulai dari reaksi ringan sampai berat.
Kalau ringan ya paling seperti gatal di kulit mungkin.
Tapi kalau sudah sampai tahap berat,
Ya bisa mengganggu siklus pencernaan.
Juga bisa mengganggu pernafasan.
Bahkan sampai kemudian kalau pada orang-orang asma.
Ya berbahaya sekali gitu.
Makanan berkaleng itu kan.
Atau makanan kaleng itu bukan saja hanya ikan makarel.
Tetapi juga ada sarden, ada kornet juga begitu ya.
Ini yang jadi pertanyaan masyarakat awam begitu.
Apakah ini juga artinya berbahaya juga untuk makanan makanan yang lain?
Selain makanan makarel, ikan makarel maksud saya.
Kalau kita bicara ikan, spesies ikan,
Memang parasit itu pada umumnya ada pada tubuh ikan.
Kan jadi parasit itu memang di dalam laut itu.
Dia tumbuh pada apa namanya?
Berada pada tubuh ikan sebagai inang perantara.
Untuk membawa dia ke tempat host dia sesungguhnya.
Misalnya seperti ikan besar yang sedang dia tuju gitu ya.
Nah, oleh karena itu.
Karena ikan itu banyak parasitnya kan dalam proses penanganannya.
Kalau itu mau dikonsumsi.
Ada tahapan-tahapan yang mesti dilewati.
Nah, kalau itu untuk diperjualbelikan kan ada persyaratan bahwa.
Penangkapan ikan itu mesti jelas bahwa itu bersumber dari tempat-tempat.
Yang tidak tercemar parasit yang tinggi gitu ya.
Jadi mesti dilihat itu.
Maksudnya ini berasal dari penangkapan dari tempat yang mana.
Jadi ada pemilihan fishing ground tertentu gitu ya.
Nah, terus setelah itu ada tahapan berikutnya.
Setelah ikan itu diperoleh.
Jadi kalau ada yang ikan terinfeksi itu dibuang.
Dari komunitas ikan yang akan dipakai itu tadi.
Memang biasa industri besar itu punya teknik untuk mematikan parasit itu tadi.
Nah, saya berpikir.
Ini parasit ini kan memang ada pada tubuh ikan.
Mungkin penanganan ikannya yang terlewat tidak maksimal.
Sehingga kemudian parasit itu tidak hilang sempurna dari tubuh ikan tersebut.
Nah, kalau misalnya sekarang kan nih dengan isu yang sekarang tersebar nih.
Makarel dengan kandungan cacing.
Yang misalnya orang udah.
orang sudah panik attack
Udah terlanjur makan gitu.
Apa yang bisa mereka lakukan untuk bisa menetralisir?
Apabila nanti akan ada efek sampingnya begitu, Bu?
Ya sebenarnya gini.
Kalau terjadi keracunan segera pada saat itu.
Atau keracunan beberapa waktu setelah mengkonsumsi itu gitu ya.
Atau kemudian terinfeksi setelah itu.
Ya itu harusnya pengobatan medis kan begitu.
Tapi kalau kita bicara dari sudut gizi,
Memang sebenarnya kan proses-proses detoksifikasi.
Proses kemudian adanya benda apa parasit.
Atau bakteri yang masuk ke tubuh kita.
Itu kan semuanya ada perlawanan khusus di tubuh kita.
Yaitu ada imunitas.
Kemudian ada organ hati yang melakukan proses detox.
Kalau itu merupakan zat zat kimia yang tercemar.
Nah, gizi itu punya peran.
Peran di dalam meningkatkan imunitas.
Misalnya bahan dasar untuk imunitas kita itu kan adalah protein.
Maka memang orang-orang yang defisiensi protein.
Itu berisiko banget untuk terjadi proinflamasi.
Untuk terjadi inflamasi atau peradangan.
Ketika bakteri atau parasit itu masuk ke tubuh kita.
Jadi kuatkan tubuh kita dengan kecukupan protein tentunya.
Nah, selain itu juga ada zat-zat lain yang kemudian seperti wortel.
Itu kan bersifat diuretik yang bisa kemudian membantu proses pengeluaran zat kimia.
Ataupun benda benda asing di tubuh kita gitu ya.
Terus selain itu juga kita mesti menguatkan tubuh kita itu juga dengan antioksidan.
Karena memang tubuh yang sudah terinfeksi kan akan terjadi radikal bebas.
Perusakan, inflamasi dan sebagainya.
Nah, ini bisa diperbaiki dengan adanya antioksidan.
Jadi antioksidan itu bisa kita peroleh dari berbagai jenis sayur dan buah.
Makanan nabati tentunya.
Dan yang paling banyak diteliti sih kaitan antioksidan itu ya.
Seperti likopen pada tomat, ya, seperti pada brokoli dan lain sebagainya.
Nah, jadi saya pikir kalau ada tanda-tanda infeksi ya segera itu diobati.
Sembari kemudian meningkatkan imunitas tubuh kita dengan
oke terima kasih
untuk yang menurut saya

Jadi apakah kita harus hati-hati itu terhadap ikan makarel saja atau juga sama sarden?
Tidak, semua ikan. Kan saya sudah katakan bahwa semua ikan memang pada umumnya mengandung parasit.
Semua jenis ikan.
Oleh karena itu di dalam penangkapan ikan.
Di dalam mengambil ikan untuk dijadikan bahan konsumsi itu kan udah ada ketentuan-ketentuan.
Ini yang mungkin terlewati oleh mereka.
Jadi ada proses pengambilan ikan tuh nggak sembarang panen dari semua tempat aja.
Ada tempat khusus yang kita sudah yakin itu fishing ground yang bagus gitu ya.
Terus yang kedua, kita di dalam ketika ikan sudah ditangkap pun mesti disortasi dulu.
Baru kemudian kita menerapkan teknik mematikan parasit itu tadi.
Jadi semua ikan memang kemungkinan akan ada parasitnya.
Oleh karena itu, ikan apa pun penanganannya mesti hati-hati, ikuti tahapan-tahapan tersebut.
Baik, tetap harus hati-hati dan perbanyak gizi untuk bisa menangkal dari racun itu ya.
Terima kasih Bu Rita sudah bergabung bersama kami di Good Morning.